Lebaran sebentar lagi.
Makin dekat dengan hari H, tentu jumlah penumpang moda transportasi kereta api semakin meningkat.
Pun ketersediaan tiket keretanya semakin menipis.
Bahkan tanggal-tanggal puncak arus mudik seperti tanggal 19 dan 20 April 2020.
Waduh, terus gimana nih kalau sudah mengajukan dan dapat cuti tapi malah belum dapat tiket?
Susah banget sih dapet tiket.
Dari beberapa minggu lalu juga aku udah cari.
Tapi nggak dapat-dapat, sampai sekarang pun tetap di refresh terus.
Tapi tetap gak dapet, susah banget.
Kemungkinan besar sih aku akan nunggu di stasiun.
Semoga ada yang cancel, jadi habis itu bisa berangkat.
Tapi just in case gak dapet, mungkin pakai moda transportasi lain kali ya.
Awal bulan ngeliat yang eksekutif, tinggal yang eksekutif aja jadi mahal kan.
Kita kan biasa mau ekonomi premium gitu.
Cuman udah rata-rata habis, jadi kemungkinan hari ini paling naik bis atau naik travel.
Kemarin sih habis ngecek tiket ya, kebetulan habis ke Jogja.
Jadi kayaknya sih next time aja setelah Lebaran.
Kurang nyaman sih kalau pakai kendaraan lain.
Sesuai ketentuan Kementerian Perhubungan.
PT Kereta Api Indonesia telah mulai menjual tiket 45 hari sebelum masa operasional angkutan Lebaran dimulai.
Namun karena satu dan lain hal, masih ada saja yang membeli tiket mepet dengan waktu keberangkatan atau mendekati Lebaran.
Kalau sudah tiba di stasiun keberangkatan tapi belum mengantongi tiket,
Kita masih punya opsi untuk bisa membeli tiket secara langsung.
On the spot ataupun juga go show seperti saya tadi.
Tapi sistemnya untung-untungan ya.
Yakni kalau ada pembeli sebelumnya yang membatalkan tiket karena alasan tertentu.
Nah, kalau misalnya ada,
Syukur, berarti kita bisa tetap berangkat.
Tapi kalau ternyata nggak ada yang batalin tiket sementara.
Itu artinya Anda seperti saya nih.
Bukannya pulang kampung bertemu dengan bapak ibu, tapi malah pulang ke kosan lagi.
Ketemu bapak sama ibu sih, tapi bapak ibu kos. Aduh.
Berdasarkan data dari PT KAI Daob 1 Jakarta,
Per Senin 17 April 2023, dari 1 juta tiket yang disiapkan untuk melayani pemudik,
Sebanyak 568 ribu di antaranya sudah terjual untuk keberangkatan 12 April hingga 3 Mei mendatang.
Oh ya, tiket hanya tersedia lewat KAI Access ya.
Bagi warga yang kehabisan tiket mudik, PT KAI memberikan alternatif solusi.
Di samping mengimbau calon pemudik untuk merencanakan perjalanan pada tanggal lain.
Calon pemudik bisa memanfaatkan fitur Connecting Train di aplikasi atau kanal KAI Access.
Masukkan stasiun keberangkatan dan tujuan.
Lalu akan keluar informasi saran perjalanan, waktu perjalanan, serta biaya yang dikenakan.
Fitur ini menawarkan pengguna untuk melakukan transit.
Dan sambung kereta untuk tiba di stasiun tujuan.
Sampai dengan tanggal 23 April itu sudah mencapai sampai dengan 90 sampai dengan 100%. Nah, kalau baru yang akan melakukan pemesanan, kalau mengecek ketersediaannya tidak ada di aplikasi KAI Akses, ini bisa juga.
Mencoba fitur lain, connecting train. Masih belum bisa pulang juga. Mungkin ini bisa jadi kabar baik bagi pengendara motor.
Selama masa mudik Lebaran, PT KAI memberikan program angkutan motor gratis.
Dengan 10.440 slot motor dan 46.720 tempat duduk penumpang hingga 20 April nanti.
Semua penumpang kereta api yang mengikuti motornya.
Wajib mendaftarkan diri secara online di mudikgratis.dephub.go.id.
Atau daftar langsung di 16 posko yang sudah ditunjuk. Clarissa.